Ya, aturan larangan mudik mewarnai suasana Ramadan di Indonesia.
Tapi gimana ya suasana Ramadan di mancanegara?
Ada aturan larangan untuk mobilisasi penduduk yang besar juga atau enggak nih?
Kita akan mengetahui bagaimana suasana Ramadan di negeri kincir angin Belanda.
Telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Warga negara Indonesia di kota Den Haag, ada Giras Bowo.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mas Giras, apa kabar?
Selamat pagi, Mas Giras.
Selamat pagi Mbak Sarah dan Mas Aldi. Apa kabar?
Ini gimana nih, udah memasuki hari ke-20 ya puasa, gimana?
Suasana apa nih kendalanya kalau misalnya puasa di Den Haag?
Suasananya memang kalau puasa di Belanda ini yang semakin berat.
Semakin kita menuju Lebaran, semakin panjang puasanya. Ah, oke. 16.
Jam lebih ya berarti?
Kalau semakin panjang.
Menuju musim panas, maka mataharinya semakin lama.
Itulah sebetulnya kendalanya, semakin kita mau lebaran, semakin panjang juga kita puasa.
Ini berarti lagi setelah spring ya?
Ya, sekarang sedang spring, sekarang masih spring.
Dan puasa ini kan memang kita tinggal berapa
Kira-kira betul.
Nah, ini Mas Giras kan puasanya tadi dibilang.
Semakin panjang gitu.
Semakin mendekati Lebaran semakin panjang.
Karena semakin mendekati musim panas.
Nah, Mas Giras punya trik gak nih yang dilakukan biar puasa 16 jam lebihnya ini bisa kuat gitu?
Nggak ada kendala yang berarti dalam tubuh ataupun kesehatan.
Ya memang karena aktivitasnya tidak terlalu banyak ya sekarang.
Mungkin memang tidak terlalu banyak energi yang dikeluarkan.
Dan juga karena di Den Haag itu sebetulnya enak ya.
Karena paling banyak penduduk Indonesia di Belanda itu di Den Haag.
Jadi ya makanan Indonesia semuanya tersedia, bumbu gitu.
Dan juga berkumpul-kumpul juga, kita juga ada Masjid Indonesia di Den Haag.
Jadi bisa berkumpul untuk iftar misalnya.
Jadi melepas rindunya juga nggak susah ya.
Berarti kalau misalnya di Den Haag karena juga banyak WNI.
Terus juga makanan Indonesia nya juga, makanan Indonesia banyak gitu ya di sana.
Banyak yang masak, banyak yang makanan gitu.
Nah, kalau misalnya terkait dengan COVID-19, bagaimana sih Mas Giras di sana? Kan ada beberapa negara juga yang mengeluarkan aturan.
Untuk tidak boleh ibadah di masjid dalam Ramadan kali ini.
Kalau misalnya di Belanda gimana sih, Mas?
Apakah Den Haag juga ada peraturan yang dikeluarkan untuk ibadah Idul Fitri?
Oke, Mas Giras masih mendengar suara kami dari studio, Mas?
Masih dari studio.
Masih masuk suaranya?
Mungkin dari sini saja ya yang tidak masuk.
Mas Giras, boleh dilanjutin nggak nih, Mas?
COVID-19.
Mengenai COVID-19 di sana?
Apakah ada aturan-aturan tertentu yang mengatur?
Kalau misalnya mau ibadah di masjid atau gimana?
Memang baru saja minggu lalu itu berakhir jam malam ya Mbak.
Jadi memang baru saja beberapa hari yang lalu kita sudah selesai jam malam.
Dan sekarang sudah diperbolehkan keluar.
Memang sebelum-sebelum ini agak ketat.
Misalnya kita kalau misalnya sholat taraweh itu karena sudah jam malam ya.
Jam 9 seperti itu.
Maka tidak diperbolehkan lagi keluar rumah.
Tapi memang sekarang karena sudah jam malamnya sudah berakhir.
Maka sudah banyak ya orang-orang yang misalnya ke masjid untuk taraweh seperti itu.
Dan memang sudah agak ramai ya di luar.
Misalnya setelah malam ini.
Restoran-restoran juga biasa sudah buka.
Restoran-restoran di luar ya.
Kita sebutnya teras seperti itu.
Sejak beberapa hari yang lalu.
Ya, pemerintah ada punya step-step.
Ada 5 step ke depannya sampai nanti bulan Juli.
Akan dibuka sedikit-sedikit ya.
Mungkin pertama kita buka restoran.
Nanti kita buka toko yang lain.
Nanti kita buka misalnya tempat rekreasi.
Itu memang sudah ada di plan oleh pemerintah Belanda.
Hingga nanti akhirnya sudah selesai misalnya.
Tempat-tempat publik atau umum sudah dibuka kembali di sana.
kalau dilihat dari gambar yang dikirim sama mas giras
Juga nampaknya udah mulai ramai ya masyarakat di daerah-daerah Boulevard gitu.
Terus habis itu juga di pusat perbelanjaan.
Tapi ini kan jam malam tadi sudah dikatakan sudah dicabut aturannya.
Nah, untuk pembatasan sosial sendiri.
Ini artinya masih berlaku atau enggak nih, Mas Giras?
Di tempat-tempat yang saat ini mungkin menjadi tempat yang sering dikunjungi.
Oleh warga negara Indonesia.
Untuk melaksanakan ibadah puasa ataupun ngabuburit begitu.
Untuk pembatasan memang masih itu semuanya masih dijalankan ya.
Misalnya tetap menjaga jarak 1,5 meter seperti itu.
Tapi memang kalau misalnya di tempat umum.
Memang dari awal lockdown itu tidak diwajibkan untuk memakai masker.
Di luar seperti itu.
Jadi memang hanya untuk tempat-tempat yang tertutup.
Seperti misalnya di transportasi umum.
Itu hingga hari ini kita masih diwajibkan untuk memakai masker.
Berarti memang di sana di Belanda sendiri.
Kalau misalnya di outdoor tidak diwajibkan ya memakai masker.
Nah, Mas Girang, ini kan kalau misalnya kita menghitung hari.
Ternyata sudah menuju ke Idul Fitri itu semakin dekat.
Ini persiapan dari Mas sendiri apa nih?
Apakah mungkin sudah mulai pesan-pesan ketupat kah di sana?
Atau sebelumnya ada rencana untuk pulang ke Indonesia?
Tapi akhirnya batal.
Karena ya pembatasan lagi.
Ya, mungkin Lebaran tidak ya.
Mungkin kebalikannya ya.
Jadi tidak diperkenankan untuk pergi.
Tapi memang kita sudah ada rencana.
Kita masih menunggu kabar kapan kita Lebaran.
Tapi ya dari saya sendiri ya.
Mungkin dari kita dari rumah sudah planning-planning.
Apa opor yang mau disiapkan.
Apalagi juga banyak WNI di sana ya.
Yang bantuin untuk nyiap-nyiapin segala macam keperluan.
Makanan kuliner Lebaran.
Tapi kalau di sana sendiri kan bisa dibilang muslim minoritas ya.
Begitu antara Mas Giras dan juga mungkin muslim-muslim lainnya.
Yang berasal dari wilayah ataupun negara yang berbeda.
Ya memang dulu mungkin sekarang agak berbeda ya, Mas.
Karena kita puasa di rumah.
Jadi memang tidak bertemu dan lain sebagainya.
Tapi memang dulu karena saya baru lulus juga.
Baru lulus kuliah.
Jadi dulu waktu memang sebelum COVID memang itu masih menyenangkan ya.
Kita kan di kampus sangat internasional.
Dan bertemu dengan misalnya muslim-muslim dari negara-negara lain.
Kita misalnya ada perayaan-perayaan iftar.
Bermacam-macam, makanannya berbeda-beda.
Seperti itu kan.
Cuman sejak COVID-19 ini memang rasanya agak sedikit berbeda.
Karena misalnya kita bukber atau misalnya buka puasa bersama itu hanya dengan serumah.
Untung saya serumah dengan WNI lain.
Seperti itu misalnya.
Jadi ya rasanya buka puasa ini hanya dengan teman satu kos saja seperti itu.
Gitu, udah lulus nih Mas Giras.
Baru lulus.
Lagi sambil bekerja atau lagi cari-cari peluang pekerjaan di sana nih?
Kebetulan saya sedang magang di Den Haag karena saya sedang magang di organisasi internasional PBB.
Karena Den Haag juga kotanya PBB.
Jadi memang saya lulus.
Baru saya lulus bulan Januari.
Sekarang sedang magang di Mahkamah Internasional.
Magang di sana ya ternyata ya.
Ini kan tadi kan Mas Giras juga cerita ya.
Kalau misalnya ternyata orang tuanya tuh batal mungkin.
Datang ke Den Haag. Den Haag.
Ada nggak yang mau disampaikan ke orang tua di Jakarta, di Indonesia?
Ya, memang orang tua sudah hampir 3 tahun ya kami tidak bertemu.
Mereka tidak ke sini.
Jadi ya saya sampaikan saja betapa ya.
Rindunya dengan keluarga di rumah semuanya.
Siapa tahu mereka nonton.
Siapa tahu tidak.
Siapa tahu sudah bangun sahur.
Tapi ya insya Allah.
Nanti kalau misalnya memang diperkenankan.
Insya Allah kalau misalnya saya sudah selesai dengan semua-muanya di Belanda.
Ataupun COVID ini kita doakan semoga cepat selesai.
Agar saya pun bisa pulang atau mereka pun bisa berkunjung misalnya ke negeri Belanda.
Tapi saya penasaran sih.
Banyak banget kan warga negara Indonesia yang akhirnya nggak bisa pulang ke Indonesia ya.
Karena pembatasan akibat COVID-19 ini.
Apa sih sebetulnya yang menguatkan teman-teman di sana?
karena kadang kadang kalau kita lama di luar negara
Pasti rasa rindu yang sangat kencang gitu ya.
Homesick gitu ya.
Homesick kepada keluarga di rumah.
Kepada segala hal yang ada di Indonesia tuh rasanya menggebu-gebu banget.
Tapi harus ditahan lagi.
Harus ditahan lagi.
Lagi. Apa sih yang bikin terus survive di sana?
Menurut saya memang yang hanya karena keluarga sedarah itu tidak ada.
Ini saya rasa memang akhirnya keluarga sebangsa Indonesia seperti itu.
karena saya misalnya tinggal di indonesia
Tinggal dengan warga negara Indonesia juga.
Jadi saya tetap merasa di rumah.
Saya merasa tetap di Indonesia bersama dengan teman-teman Indonesia.
Ini kita satu komplek ini.
Isinya orang Indonesia semua misalnya.
Jadi memang rasa rindu dengan orang tua mungkin ya memang susah ya.
Cuman memang kan untuk warga negara Indonesia sendiri, Mas,
Itu kan tidak dilarang ya untuk pulang ke Indonesia.
Memang banyak juga.
Akhirnya yang misalnya sedang studi pulang ke Indonesia.
Dan akhirnya kuliah online saja seperti itu misalnya di Indonesia.
Jadi ternyata sumber kekuatannya adalah juga teman-teman di sana.
Baik, terima kasih nih Mas Giras Bowo yang telah bergabung bersama kami.
Bercerita nih bagaimana pengalaman berpuasa dan juga Ramadan di Den Haag, Belanda.
terima kasih banyak
Selamat pagi dan selamat berpuasa.